Tepat 4 tahun masa kepemimpinan Presiden Jokowi, calon wakil presiden pendampingnya pada pemilihan presiden mendatang.
Ma'ruf Amin menilai Jokowi telah sukses membangun pondasi stabilitas nasional.
Menurut Ma'ruf Amin, apa yang dibangun Jokowi menjadi landasan yang baik untuk pembangunan Indonesia ke depan.
Kalau kita punya pandangan yang optimis dengan patok-patok yang sudah dibuat itu.
Hasil-hasil yang sudah kita rasakan, bahkan juga di berbagai daerah untuk menghilangkan disparitas antar daerah.
Melalui infrastruktur, melalui lapangan terbang, melalui pelabuhan, melalui perbaikan bidang pendidikan.
Kemudian kesehatan, itu merupakan dasar-dasar yang bisa menjadi landasan ke depan.